Kalangan epidemiolog berharap ada evaluasi terhadap pelaksanaan PPKM untuk menekan penularan COVID-19.
Sementara pemerintah akan fokus melakukan penyuntikan vaksinasi di wilayah Jabodetabek.
Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengundang para epidemiolog.
Dan sejumlah asosiasi dokter membahas evaluasi penanganan COVID-19.
Salah satu yang mengemuka adalah percepatan dan efektivitas program vaksinasi.
Karena itu, pemerintah ingin memfokuskan vaksinasi di wilayah Jabodetabek sebagai pusat penyebaran.
Sementara epidemiolog dari Universitas Indonesia Pandu Riono yang juga hadir dalam rapat tersebut.
Meminta Kementerian Kesehatan untuk memperkuat kembali peran surveillance.
Yakni kecepatan testing, tracing, dan isolasi.
Jabodetabek ini merupakan satu area yang perlu kita know.
Perlu kita tangani.
Jadi Jabodetabek ini dari kasus itu sangat berpengaruh.
Begitu Jabodetabek ini tadi bisa melandai, itu kelihatan provinsi-provinsi lain juga melandai.
Jadi kami akan target pertama dulu, sepertinya center of gravity-nya sekarang itu ada di Jabodebek.
Nah, Jabodetabek ini kita akan lihat satu-satu di mana nanti kita main.
Bukan berarti yang lain tidak.
Jadi seperti Gubernur Jabar Ridwan Kamil, saya sudah minta kemarin.
Anda lihat di Bandung di mana yang
Jadi inti, kita hajar dulu itu.